Di sini lebih nyaman kan? Di tempat ini aku merasa nyaman.
Aku bisa merasakan kehangatan cinta.
Kamu, Mit. Ya Tuhan. Wow. Ini apa, Mil? Gimana, kamu suka nggak? Duduk dong. Sebelumnya, aku mau ngasih tahu.
Kamu. Kalau aku sekarang ngomong ini dalam keadaan sadar.
Nggak mabuk seperti kemarin.
Tapi aku udah gak bisa bendung perasaan ini lagi, Mit.
Aku udah gak mikirin lagi siapa kamu.
Dan aku udah gak peduli.
Itu mantan istri siapa.
Aku mencintai kamu.
aku mencintai kamu
aku mencintai kamu
Aku nggak bisa.
Jawab sekarang, Mil.
Maaf, Mit, kalau aku terlalu maksa ya.
Mita, aku bisa ngerasain beban berat kamu selama ini.
Dan aku juga bisa merasakan tulusnya hati kamu.
Makanya aku nggak mau menambah beban berat kamu lagi, Mit.
Kenapa nggak kita bikin senang aja malam ini, ya?
Daripada kamu menangis kan lebih baik kalau kita tersenyum.
Ya Tuhan, aku pikir aku gak akan ngalamin lagi perasaan-perasaan seperti ini.
Setelah kemarin aku hanya bisa menangis dan menangis.
Malam ini entah kenapa aku.
Aku merasa hangat.
makasih ya mel
Sorry, sorry.
Aduh, ini.
Makasih ya, Mil. Udah lama banget.
fan banget rami
ini ini kan
aku harap udah berubah
aduh itu gehiti semua
aku berharap kau tuh kayak
jadiwriting dulu baw
Di tempat ini aku merasa nyaman.
Aku bisa merasakan kehangatan cinta kamu, Mit.
Jangan sampai dia bisa ngebaca apa yang ada di mata aku.
Kamu tahu nggak?
Kalau aku lagi sedih.
Atau kalau aku lagi banyak masalah, biasa aku datang ke tempat ini.
Aku biasa menangis di sini tanpa ada orang lain yang tahu.
Kok cowok jadi nangis?
Ya, nggak apa-apa sih.
Kalau buat aku sih.
Nangis itu meluapkan perasaan.
Kadang-kadang kan aku juga harus meluapkan perasaan aku.
Tapi aku juga nggak sesering itu nangisnya kok.
Ini juga tempat rahasia aku loh.
Jadinya sekarang udah nggak rahasia lagi dong.
Ya nggak apa-apa.
Karena aku cerita sama kamu.

Aku juga senang bisa berbagi tempat ini sama kamu.
Jadi suatu saat kalau kamu lagi sedih,
Ya, kamu bisa datang sini.
Makasih kamu udah mau berbagi sama aku.
Kalau suatu saat kamu ada masalah.
Atau pengen cerita sesuatu.
Kamu jangan sungkan-sungkan.
Cerita aja sama aku.
Kan siapa tahu aku bisa bantu masalah kamu.
Apa ini saatnya aku jujur sama Milo?
Siapa tahu dengan aku bilang terus terang,
Dia mau mendukung aku menjalankan amanah ini.
Sebenarnya perasaan kamu itu ke aku seperti apa sih?
Kan selama ini aku yang selalu bilang.
Kalau aku mencintai kamu.
Tapi aku juga pengen tahu.
Sebenarnya perasaan kamu itu seperti apa.